Masih ada lagi cara untuk sosialisasi yang satu ini dilakukan oleh komunitas masyarakat anti golput.
Melakukan sosialisasi kepada calon pemilih untuk jangan golput.
Wah, itu penting banget ya supaya partisipasinya semakin tinggi nih pada Pilkada serentak 27 Juni 2018. Benar sekali.
Dan tidak lupa menggunakan hak pilihnya.
Jadi kalau ketemu pocong-pocong nih di seputaran Jalan Sudirman Medan Senin siang jangan takut.
Karena ternyata mereka kemarin tuh pakai kostum-kostum seperti pocong, badut, dan juga raja-raja Firaun untuk melakukan sosialisasi ini.
Takut sih jadinya ya.
Aksi yang dilakukan oleh komunitas masyarakat anti golput ini terbilang unik dan seram.
Pasalnya, mereka menggunakan kostum seperti pocong dan badut.
Aksi ini dilakukan untuk mengajak masyarakat datang ke TPS pada 27 Juni 2018 untuk menggunakan hak pilihnya.

Ya, menggunakan hak pilih suaranya.
Aksi tersebut berhasil menarik perhatian para pengguna jalan yang lewat di sepanjang Jalan Sudirman Medan.
Lewat jalan ini, tapi kan tiba-tiba ada lihat pocong.
Jadi ternyata mereka juga menyuarakan untuk aksi pencoblosan di tanggal.

Partisipasi masyarakat untuk mencoblos itu semakin tinggi karena kan untuk yang pocong dan musik TikTok ini kan juga sekarang lagi kekinian.
Diharapkan dengan aksi tersebut dapat mendorong warga Sumatera Utara.
Untuk menggunakan hak pilihnya pada pilkada serentak 27 Juni mendatang.
Sehingga angka golput yang selama ini tinggi di Sumatera Utara dapat ditekan.
Si Erlangga, Medan.